Menteri Agama Yakut Khalil Kaumas mendadak menggemparkan masyarakat lewat pernyataan kontroversialnya yang menyebut
Kementerian Agama adalah hadiah negara untuk NU.
Menak kemudian mengklarifikasi pernyataan tersebut dan menjelaskan maksudnya untuk memotivasi santri dalam forum internal.
Protes atas pernyataan Menak Yakut disampaikan oleh berbagai tokoh agama, politisi hingga ormas Islam.
Benarkah pernyataan itu sekedar kalimat memotivasi?
Lalu sejauh mana dampak dari pernyataan Yaqut terhadap kehidupan sosial masyarakat dan juga persepsi publik terhadap Kementerian Agama?
Saya akan diskusikan malam hari ini apa yang tengah ramai disoroti oleh masyarakat sejak kemarin sampai saat ini bersama dengan tiga narasumber yang sudah bergabung.
Saya akan sapa ada Pak Kiai Marsudi Syuhud, Ketua PBNU, ada Prof. A.S. Hikam, Cendekiawan NU, dan juga ada Bung Yandri Susanto, Ketua Komisi 8 DPR RI.
Pak Kiai, Prof Hikam, Pak Yandri.
Malam, apa kabar?
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi.
Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Newscast malam hari ini, Bapak-Bapak.
Saya akan mulai dulu dari ke Pak Kiai Marsudi.
Pak Kiai, ini bagaimana setelah ramai pernyataan dari Pak Menteri Agama, Pak Yakut dari kemarin sampai dengan hari ini soal Kemenag adalah hadiah negara untuk NU.
Ini apakah pernyataan yang memang hanya untuk sekedar memotivasi?
Atau memang ada persepsi atau anggapan atau klaim bahwa Kementerian Agama ini eksklusif privilege bagi Nahdlatul Ulama, Pak Kiai?
Begini ya, bahwa setiap organisasi mempunyai sejarahnya masing-masing.
Bahwa Nahdlatul Ulama didirikan antara lain juga awalnya untuk memimpikan Indonesia itu merdeka.
Untuk mencapai Indonesia merdeka itu jalannya.
Bahkan ketika membuat dasar negara itu juga bersama sama NU.
Yang kemudian ketika dasar negara itu ada yang sepakat dan tidak sepakat ketika 1 Juni.
Pancasila itu masih dipersoalkan oleh sebagian banyak orang.
Dan ketika dipersoalkan kemudian disuruh diskusi lagi.
Dan ketika diskusi lagi tanggal 22 itu.
Terjadilah Pancasila itu ada 7 kata yang biasa orang sebut adalah Piagam Jakarta.
Nah, ketika demikian maka dibawa ke Hadratus Syekh.
Dan ketika nyampe di Hadratus Syekh, maka Hadratus Syekh juga ijtihad mencari sesuatu mana yang paling tepat.
Karena beliau itu berpikir kemerdekaan itu lebih maslahah daripada perpecahan.
Karena perpecahan membawa mafsadah.
Nah, maka disetujuilah Pancasila itu yang ketuhanan Maha Esa itu tanpa tujuh kata.
Nah, ketika ini yang dianggap oleh Menteri Agama.
Kemudian itu menjadi kementerian menjadi hadiah untuk NU.
Itu doktrin kiai-kiai NU nggak begitu dulu itu.
Doktrin-doktrin Kiai NU itu dan menyampaikan, mengajarkannya begini.
Dari NU untuk bangsa.
Dari NU untuk negara.
Dari NU untuk umat berbangsa ini.
Nah, itu jangan sampai dibalik.
Kalau dibalik menjadi negatif terhadap NU sendiri itu.
Itulah yang terjadi sekarang.
Oke, jadi Pak Yai juga melihat ada yang salah dari pernyataan Menteri Agama Pak Yakut Khalil Komas.
Seperti yang tadi disampaikan oleh Pak Menteri bahwa ini pernyataan internal yang justru digoreng-goreng saja?
Ya, ketika itu adalah untuk internal, benar-benar untuk internal NU, ya.
Itu intinya untuk mendoktrin sebagaimana anak-anak ditanya.
Saya mau jadi presiden, orang lain jadi presiden.
Masa itu kemudian yang sebagai presiden terganggu sama itu?
Kalau itu kasusnya kayak gitu ya nggak apa-apa.
Tapi ini kan walaupun ngomongnya internal, ini sudah menjadi publik masalahnya.
Nah, ketika sudah menjadi publik, maka menjadi hukum publik.
Lah hukum publiknya terhadap kita sendiri negatif, wong.
Pada dasarnya juga tidak begitu kok.
Adanya Kementerian Agama ya untuk seluruh agama.
Adanya Kementerian Agama ya untuk bangsa.
Bukan, walaupun kita punya sejarah tersendiri.
Mungkin Muhammadiyah juga punya catatan dan sejarah tersendiri.
Saya yakin organisasi-organisasi yang lahir sebelum kemerdekaan juga punya sejarah tersendiri.
Nah, bagi NU itu tadi sudah saya sampaikan.
Doktrinnya adalah dari NU untuk bangsa.
Kalau tadi yang tadi Pak Kiai sampaikan doktrinnya tidak begitu.
Tapi apa yang ini disampaikan oleh Pak Menteri kan sudah sampai ke ruang publik.
Sudah menuai polemik juga.
Dan itu disampaikan oleh Menteri Agama sendiri yang kita tahu.
Yang seharusnya kalau memang benar apa yang tadi disampaikan oleh Pak Yai.
Doktrin yang tidak begitu.
Mungkin tidak terlontar ucapan seperti itu, Pak.
Itu yang banyak dikritik ya.
Ya, intinya sebagai pejabat publik.
Karena ad-daulah lil am.
Bahwa negara ini adalah publik.
Ketika ngerasani.
Sekarang itu sudah private jadi publik.
Ya, intinya adalah hati-hati.
Saya ke Prof Hikam dulu sebelum ke Bang Yandri.
Prof Ikam bagaimana sih melihat polemik ini sejak kemarin sampai hari ini?
Yang kemudian menjadi diskursus di ruang publik, di masyarakat.
Banyak yang mengkritik meskipun sudah diklarifikasi bahwa ini hanya untuk pernyataan internal.
Tapi kemudian digoreng begitu saja.
Dan tadi Pak Kiai Marsudi.
Sudah menyampaikan bahwa doktrin NU sebetulnya bukan seperti yang disampaikan oleh Pak Menteri Agama.
Ya, ini ada beberapa hal.
Yang pertama tentu persoalan interpretasi.
Interpretasi sejarah maupun interpretasi wacana yang dikeluarkan oleh Pak Menteri Agama ini.
Nah, yang kedua ini masalah yang kita hadapi bersama.
Apa yang disebut sebagai informasi di ruang publik pada era ya cyber technology lah ya.
Yang sama dengan sebelum-sebelumnya.
Kemudian yang ketiga tentu ada masalah yang terkait dengan posisi posisi politik yang sedang terjadi.
Yang pertama ini masalah.
Penafsiran terhadap sejarah yang dilakukan oleh Pak Menteri ini.
Itu akan menciptakan berbagai macam kontroversi.
Yang pertama saja ya.
Tadi saya mendengarkan bahwa ini adalah semacam.
Upaya untuk memahami atau memahami dari dalam bagaimana sikapnya Pak Menteri terhadap kementerian ini sendiri dari perspektif.
Nah, tentu sebagai pribadi beliau tentu.
Punya cara tersendiri untuk melihat.
Apakah itu sejarah atau tafsir sejarah seperti itu juga disetujui oleh.
Katakanlah bukan hanya oleh publik.
Tetapi juga oleh NU.
Penjara itu juga tidak sama dengan yang dilakukan oleh Pak.
Kemudian yang kedua adalah bagaimana Pak Menteri melihat statementnya.
Dianggap sebagai upaya untuk melakukan semacam.
Ya, memberikan semangat internal.
Di internal audiens yang mana beliau bicara.
Nah, kalau saya melihat ini juga problematik.
Kenapa problematik itu, Prof?
Bagaimanapun juga beliau ini adalah seorang pejabat publik.
Dan juga tokoh besar dari Nahdlatul Ulama.
Setidaknya sebelum menjadi menteri kan beliau kan juga.
Seorang ketua PP Pemuda Ansor dan Banser.
Yang mestinya beliau juga memahami bagaimana visi warga negaraan.
Badan Penyelenggaraan Negara.
Jadi tidak mungkin kalau memberikan dorongan.
Motivasi kepada anggota-anggota Ansor.
Atau katakanlah audiens pada acara itu.
Malah terjadi distorsi pemahaman tentang arti kewarganegaraan.
Dan bagaimana posisi organisasi masyarakat sipil.
Jadi kalau ini dianggap sebagai sesuatu yang legitimate.
Sebagai alat untuk memberikan semacam motivasi.
Kepada teman-teman NU.
Justru menurut saya juga problematik.
Kalau kemudian seperti itu yang terjadi.
Maka justru karena beliau malah menganggap ini seperti.
Masalahnya digoreng oleh kelompok yang lain.
Di luar maupun dari dalam.
Ini malah bisa melebar nanti.
Kalau menurut saya lebih baik Pak Menteri.
Memberikan penjelasan dan kemudian.
Meminta maaf kepada publik bahwa.
Statementnya itu ya secara etis itu tidak proper.
Informasi yang diberikan itu bisa menciptakan kesalahpahaman.
Ini memang yang terjadi.
Nah, setelah itu saya melihat juga bahwa.
Kenapa terjadi kontroversi ini tentu.
Tidak lepas dari dinamika politik yang ada pada saat ini.
Kesempatan seperti ini.
Maka banyak pihak yang ya katakanlah.
Kemudian memperpanjang masalah atau mencari.
Mencari sesuatu yang bisa dipakai sebagai.
Argumen dan lain sebagainya dengan tujuan tujuan.
Yang ya kita tidak bisa mengatakan secara eksplisit.
Tapi paling tidak kita menunjukkan bahwa ini.
Bagian dari dinamika politik yang ada.
Saya kira untuk sementara jawaban saya begitu.
Ya, oke baik. Saya ke Bang Yandri dulu.
Nanti kita lanjutkan lagi.
Bang Yandri, bagaimana?
Melihat polemik yang ada ini dari pernyataan Pak Menteri Agama?
Ini sebetulnya kalau kita bicara pernyataan ataupun kontroversi.
Dari Menteri Agama ini sudah beberapa kali ya di ruang publik.
Tapi rasanya ini yang paling memantik amarah atau reaksi dari banyak pihak.
Bagaimana Anda memandang soal itu sebetulnya, Bang Yandri?
Ya, makasih Mas.
Jadi saya sebagai Ketua Komisi 8 kan baru mau 2 tahun.
Ya. Saya.
Ketemu dengan Pak Jenderal Paulus.
Waktu itu banyak juga hal yang kontroversi.
Yang terakhir yang paling heboh itu Pak Fahrurrazi waktu menyatakan bahwa
Good looking dan penghafal Al-Quran itu sumber radikal.
Nah, waktu itu ramai diperdebatkan.
Alasan Pak Menteri waktu itu, saya nggak ngomong di depan publik.
Itu acara internal Menpan RB.
Tapi kan menjadi di publik.
Nah, ini kira-kira sama ini.
Dengan kasusnya Pak Menteri Agama sekarang Gus Yakut. Agak-agak mirip ya.
Oleh karena itu, saya sudah banyak mengingatkan di rapat-rapat Komisi 8.
Dengan mitra kerja Komisi 8.
Bagaimanapun seorang pejabat apa pun posisinya itu berbicara hati hati.
Sekarang nggak ada lagi tuh ruang yang tertutup, terbatas, ruang internal itu nggak ada lagi.
Nah, ketika kita berbicara lepas dari mulut kita, ya itu udah.
Otomatis nggak bisa kita kendalikan lagi.
Nah, yang jadi masalah kalau pembicaraan kita itu mengandung atau mengundang kegaduhan publik.
Nah, ini yang kita wanti-wanti dengan mitra kerja kami termasuk Kementerian Agama.
Nah, yang terakhir ini kan memang sosial luar biasa.
Bayangkan Mas, itu ada UI di salah satu provinsi minta Kemenag dibubarkan atau kami keluar dari Kemenag, tidak perlu lagi Kemenag.
Nggak sehat gitu loh.
Dan kita sesama kita bisa juga luntur gitu.
Kemudian saling curiga semakin meningkat.
Sementara tantangan kita hari ini sungguh luar biasa di tengah pandemi.
Jadi menurut saya, apa pun pejabat publik itu termasuk Menteri Agama harus hati-hati berbicara, apalagi mengundang kontroversi yang luar biasa.
Terhadap pernyataan Pak Menteri seperti ini,
Kalau memang ini belum berhenti debat publiknya atau trending topiknya belum bergeser, persoalan goreng menggoreng ini.
Saya kira nggak ada masalah kalau Pak Menteri tampil kembali.
Saya dengan Prof. Asikam juga setuju tadi, minta maaf itu bukan sesuatu yang tercederai.
Kalau itu dilakukan demi kata Kiai Marsudi itu NU untuk bangsa, ya kembali ke kaitannya untuk bangsa.
Kalau meminta maaf itu kembali untuk merekatkan tali silaturahmi sama anak bangsa, menghilangkan kecurigaan dan mengakui semua, saya kira tidak masalah.
Kita ambil hikmahnya ini, artinya hal-hal yang menyentuh persoalan pribadi-pribadi dan bangsa, tunggu harus hati-hati karena tafsirnya akan menjadi liar, Mas.
Ya, semua orang, apalagi membawa sejarah-sejarah Kementerian Agama kan banyak.
Orang akan berdebat.
Misalkan yang menjadi Menteri Agama pertama itu bukan kader Nahdlatul Ulama, tapi kader Muhammadiyah, Dr. Rasidi misalkan ya.
Nah, jadi ini apa namanya bisa panjang gitu loh.
Tapi saya beberapa hari ini, 2 hari terakhir ini banyak wartawan menanyakan kepada saya.
Udahlah, kita akhiri buat kontraproduktif seperti ini.
Debat yang tidak ada gunanya ini.
Menghabiskan energi seperti ini.
Ya, tapi harus ada rasa bijak dari kita.
Kalau menurut saya, kalau misalkan ini belum reda juga, ya mungkin Pak Menteri Agama juga perlu menerima para pihak, mungkin bisa berdialog langsung gitu loh.
Bisa jalan yang terbaik sehingga kita ini sesama anak bangsa tidak saling mencurigai atau saling menjatuhkan. Gitu, Mas.
Oke, oke. Coba kita dengar kembali seperti apa kemudian pernyataan dari Pak Menteri Agama yang bicara juga soal sejarah Kementerian Agama yang kemudian ini menjadi ramai di masyarakat.
Ada perdebatan kecil di kementerian itu ketika mendiskusikan soal Kementerian Agama.
Saya berkeinginan merubah tagline lah, minimal tagline atau logo Kementerian Agama.
Tagline Kementerian Agama itu kan ikhlas beramal.
Saya bilang nggak ada ikhlas kok ditulis itu.
Namanya ikhlas itu dalam hati, oh ikhlas kok ditulis. Ya ini menunjukkan tidak ikhlas, saya bilang.
Kemudian berkembang perdebatan ini menjadi.
Sejarah asal-usul Kementerian Agama.
Ada yang bilang di salah satu staf.
Loh, nggak bisa. Kementerian Agama ini kan hadiah negara untuk umat Islam.
Karena waktu itu perdebatannya bergeser bahwa kementerian ini
Harus menjadi kementerian semua agama.
Melindungi semua umat beragama.
Ada yang tidak setuju.
Kementerian ini harus Kementerian Agama Islam.
Karena Kementerian Agama itu adalah hadiah negara untuk umat Islam.
Saya bantah, bukan.
Kementerian Agama itu hadiah negara untuk NU.
Bukan untuk umat Islam secara umum.
Tapi spesifik untuk NU.
Nah, jadi wajar.
Kalau sekarang NU itu memanfaatkan banyak peluang yang ada di Kementerian Agama.
Oke, baik. Bang Yandri, kembali ke Anda.
Jadi menurut Anda apa yang disampaikan oleh
Klarifikasi yang disampaikan oleh Menteri Agama.
Itu belum cukup menjawab keresahan.
Atau mungkin amarah dari sebagian masyarakat yang sudah terlanjur kecewa mungkin.
Atau marah dari pernyataan.
Yang tadi kita dengarkan tadi itu.
Ya, kita lihat 1-2 hari ini, Mas.
Belum rendah juga.
Masih banyak perdebatan yang belum tuntas.
Ya perlu dituntaskan gitu loh.
Wajar kalau NU memanfaatkan.
Ini memanfaatkan ini apa gitu loh.
Memanfaatkan ini perasa apa gitu loh.
Hikam mungkin bisa menafsirkan ini.
Memanfaatkannya bisa negatif, bisa positif.
Wajar kalau sekarang.
Nah, ini Kiai Marsudi gimana tafsirnya ini?
Itu artinya sudah menjadi ruang publik.
Jadi negatif bagi Nahdlatul Ulama itu kan.
Kasihan juga Nahdlatul Ulama.
Sudah jiwa raganya untuk memerdekakan republik ini, ya kan.
Jiwa raga sudah disumbangkan.
Tercederai dengan kata-kata ini kita sedih juga gitu loh.
Jadi menurut saya.
Kalau memang belum tuntas.
Dituntaskan sebaik mungkin.
Dan menjelaskan duduk persoalannya.
Ke depannya itu tetap harus hati-hati.
tidak ada alasan sekali lagi saya sampaikan
tidak ada alasan sekali lagi saya sampaikan

Pejabat publik atau rakyat biasa pun hari ini.
Kalau sudah menjadi konsumsi publik.
Itu sudah menjadi.
Dan kita harus bertanggung jawab.
Oleh karena itu.
Penyampaian Pak Menteri Agama yang mengklarifikasi hari ini.
Ibarat misalkan omongan suami istri.
Ya udahlah, ini kita berdua, yang lain ngekos semua.
Itu ada yang bisa menerima, ada juga yang tidak.
Klarifikasi Pak Menteri Agama itu belum mencukupi untuk meredam.
Belum mencukupi ya. Persoalan yang berkembang di opini masyarakat.
Mungkin masih banyak yang curiga.
Jangankan di luar Nahdlatul Ulama.
Di kalangan Nahdlatul Ulama juga banyak perdebatan, ya kan?
Banyak yang menafsirkan macam-macam.
Nah, oleh karena itu, sekali lagi tidak ada untungnya kita begini.
Tidak ada untungnya. Ya, yang jelas Kementerian Agama itu.
Milik semua orang, milik semua agama.
Saya sebagai ketua Komisi 8 baru saya ngetok anggaran tuh, Mas.
4 triliun untuk moderasi beragama.
Kalau moderasi beragama dicederai dengan kata-kata ini,
Buat apa anggaran yang besar?
Tapi justru kita pinggirkan atau menafikan anak bangsa yang lain.
Tidak menganggap ini saya nggak mau.
Jangan pepatah itu susu sebelanga rusak dengan setitik.
Itu nggak bisa.
Maka penting bagi Pak Menteri Agama tampil dengan gagah.
Tampil dengan meyakinkan bahwa.
Ada hal yang perlu diluruskan, ada yang perlu diklarifikasi.
Sehingga anak bangsa dari mana pun sukunya, agamanya,
Latar belakang organisasinya itu bisa menerima klarifikasi Pak Menteri Agama.
Kemudian kita satu kembali energi kita untuk membangun bangsa dan negara.
Saya katakan dari awal tadi banyak sekali tantangan yang harus.
Kita hadapi secara bersama-sama.
Mungkin menarik lagi kalau kita juga mendengarkan apa kemudian tafsir jawaban.
Dari Pak Kiai Marsudi soal wajar kader NU memanfaatkan peluang-peluang.
Di Kementerian Agama itu agar kemudian bisa lebih jernih lagi kita melihat ini.
Atau memang jangan-jangan ada pemanfaatan itu?
Kita tidak tahu, tapi kita jawabnya nanti usai jeda.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Baik, Pak Kiai Marsudi, rasanya perlu juga untuk dijelaskan atau mungkin.
Apa ya, menyampaikan pendapat soal.
Apa yang tadi disampaikan juga oleh Bang Yandri dan pernyataan dari Pak Menteri Agama.
Terkait juga wajar kalau kemudian kader-kader NU begitu memanfaatkan peluang-peluang.
Yang ada di Kementerian Agama ini.
Ini mispersepsi lagi atau faktanya memang demikian tuh Pak Kiai?
Iya, saya rasa sampai saat ini itu biasa-biasa saja.
Dari zaman dulu sampai sekarang, yang dikatakan misalnya mendapatkan sesuatu.
Yang besar sekali. Wong semuanya sudah ada aturannya.
Kok yang diketuk oleh Pak Yandri di situ.
Mau keluar dari ketukannya Pak Yandri juga nggak bisa.
Ya sama aja lah gitu kita menghadapi misalnya Kementerian Pendidikan yang ngelola pendidikan.
Kementerian Agama yang ngelola pendidikan tentang keagamaan yang berbasis keagamaan.
Madrasah-madrasah atau pesantren.
Ya seperti layaknya kementerian biasa.
Tidak ada kelebihan yang kemudian menonjol harus apa ya.
Itu aja sama. Wong sudah ada aturannya semua.
Siapa yang berani berbuat lebih dari atau melewati sebuah aturan?
Ya kan nggak ada juga.
Oke, jadi tidak benar kalau kemudian ada privilege bagi NU di pos Kementerian Agama begitu Mas Anda, Pak Kiai?
Meskipun banyak juga dikritik bahwa banyak stakeholders di
Agama memang berasal dari NU. Sesuai.
Apa namanya, aturan-aturan yang ada, aturan yang berlaku, itu aja.
Ya, maka ketika kita seorang NU punya misalnya lembaga pendidikan.
Kita menghadap atau yang SMP SMA itu adalah dengan Kementerian Diknas.
Ya sama ngadepinya dengan Kementerian Kemenag.
Bang Yandri, sudah dijawab tadi oleh Pak Kiai.
Biasa-biasa saja, tidak ada yang berlebihan dan beberapa tadi poin tadi itu ada tanggapan dari Anda, Bang?
Ya enggak, maksud saya kalau dari NU saya yakin clear.
Dan tafsir liar tadi saya bilang itu.
Di luar NU kan bisa menafsirkan lain.
Kata memanfaatkan.
Nah, kata frasa memanfaatkan ini kan mungkin kurang bisa, tidak terlalu clear gitu loh.
Itu yang saya maksud tadi, jangan sampai Nahdlatul Ulama itu dirugikan dengan tafsir-tafsir yang tidak menguntungkan.
Diuntungkan. Saya yakin ada.
Ulama itu saya punya pesantren Nahdlatul Ulama, istri saya ketua Fatayat Nahdlatul Ulama, ya kan?
Saya yakin apa namanya keluarga besar di Serang Nahdlatul Ulama.
Jadi saya tahu persis kalau sepak terjang Natal.
Maka kita tidak mau Nahdlatul Ulama itu terseret dengan tafsir liar tadi.
Misalkan kata-kata memanfaatkan, itu kan bisa banyak tafsir di luar sana.
Itu kita tidak mau.
Maka penting sekali lagi kalau perdebatan ini belum berakhir di media sosial atau di kalangan anak bangsa.
Ya, mungkin perlu saya bilang tadi dialog terbuka atau Pak Menteri Agama juga menjelaskan kembali.
Supaya semuanya menjadi lurus, sesama anak bangsa tidak ada curiga.
Dan kita energi hal-hal seperti ini gitu loh. Oke. Mas.
Pak Kiai, perlukah kemudian apa yang tadi disampaikan juga oleh Prof Ikam,
Oleh Bang Yandri bahwa Pak Menteri Agama ini perlu muncul.
Entah itu kemudian meminta maaf atau dialog terbuka atau apa menunjukkan maksudnya begitu.
Karena kan kalau kita baca juga dalam konteks pernyataan itu ya.
Ada kemudian niat mengubah logo Kementerian Agama dan lain sebagainya.
Tanggapan Anda bagaimana itu, Pak?
Ya sesungguhnya peristiwa ini tuh membuat negatif terhadap NU.
Dianggap negatif.
Minimal saya lah ya yang menganggap negatif.
Itu ya berpikir sendiri mestinya.
Mana yang paling tepat dan ke depan apa yang harus dilakukan.
Karena faktanya hari ini kan menjadi gaduh dan ramai.
Sekarang di sini membahas.
Oke, karena fakta itu jadi menurut Anda perlu untuk kemudian Gus Yakut kembali tampil ke publik meminta maaf atau mengklarifikasi.
Karena klarifikasinya dianggap mungkin belum cukup untuk meredakan konflik tadi itu, Pak Kiai.
Itu timbangannya beliau sendiri.
Kalau dianggap ini masih membutuhkan klarifikasinya beliau.
Ya itu pertimbangannya beliau, terserah saja.
Itu kan pilihan-pilihannya.
Tapi bagi NU ya.
Yang dikatakan tadi itu misalnya mendapatkan sesuatu karena fasilitas ini dan itu.
Itu sampai sekarang biasa-biasa aja itu.
Nggak ada tambahan atau kurangan lah.
Kalau kurang ya kurang bersama-sama.
Yang lain yang merasa kurang, kita juga terus merasa kurang.
Prof Hikam, bagaimana Prof tanggapan Prof? Ini soal tafsir.
Apakah ini permasalahan tafsir atau permasalahan apa?
Kalau kita lihat juga kan kulturnya kan.
Kalau dari diskusi yang kemudian kita lihat pernyataannya Gus Yakut.
Memang ada semacam canda begitu ya.
Apakah ini memang karena terbawa kultur guyon kah?
Tapi agak kebablasan atau apa?
Tanggapan dari Anda?
Ya, ini tadi saya mengatakan ini masalah tafsir ini kan memang sangat penting.
Dan kadang-kadang publik dalam konteks sekarang ini berbeda.
dan kemudian memperbaiki
Dan kemudian mempunyai implikasi implikasi yang lebih serius.
Tetapi saya mempunyai tafsir juga yang lebih mendalam.
Oke, seperti apa itu?
Sekedar soal apa pemahaman mengenai sejarah dari siapa namanya Pak Menteri.
Yaitu bahwa seorang yang berada dalam posisi seperti beliau.
Baik sebagai tokoh organisasi yang besar seperti NU.
Apalagi sebagai pejabat negara.
Ketika berbicara mengenai posisi kewarganegaraan.
Ya, itu tidak bisa kemudian menganggap bahwa misalnya satu kementerian itu hadiah dan lain sebagainya.
Sebab bagaimanapun akan diperhalus, tetap akan menciptakan ya semacam kecemburuan atau kecurigaan.
Atau bahkan mungkin ada yang juga marah.
Karena pada tataran yang fundamental.
Itu tidak bisa mengatakan bahwa sesuatu positioning yang ada di dalam kenegaraan itu.
Hanya semacam hadiah-hadiah atau privilege-privilege tertentu.
Nah, itu yang akan menurut saya kenapa NU merasa dirugikan karena.
Karena NU kemudian seolah-olah ya menjadi bukan satu organisasi yang politiknya adalah politik kebangsaan.
Politik kemanusiaan dan politik keumatan yang besar itu yang mempunyai dasar landasan moral.
Tetapi seperti sangat pragmatis, instrumentalis.
Nah, itu saya jadi problematik kalau cuma.
Tetapi harus ada juga penjelasan penjelasan.
Jadi debat seperti ini jangan dianggap sesuatu yang negatif.
Ini justru ada manfaatnya bagi publik.
Khususnya kepada warga Nahdlatul Ulama.
Agar berlatih berpikir secara komprehensif.
Bagaimana melihat perkembangan yang disebut prinsip kewarganegaraan.
Di dalam demokrasi, di dalam satu ketatanegaraan.
Tapi kalau melihat hanya dari sisi Pak Menteri.
Karena beliau juga seorang politisi.
Bisa jadi statementnya tadi itu bagian juga dari kepentingan pribadi.
Akan kampanye seolah-olah dengan cara demikian.
Dia akan makin dicintai oleh NU dan warga NU dan lain sebagainya.
Bisa saja.
Tanpa saya harus mencurigai.
Tapi posisi beliau sebagai politisi.
Saya kira juga harus diperhitungkan.
Makanya saya bilang saya punya problem dengan statement statement seperti itu.
Apalagi kalau kemudian menyatakan bahwa ini digoreng-goreng.
Apa pun yang sudah ada di ruang publik.
Tidak mungkin bisa kemudian dianggap sebagai milik pribadi.
Apalagi sekarang di era cyber seperti ini.
Oh, ini omongan seperti ini juga didengar sampai di Amerika.
Sampai di Inggris, sampai di Rusia, sampai di China.
Dan sebaliknya juga.
Sekecil apa pun kalau menjadi.
Menjadi apa namanya interestnya publik akan menjadi besar.
Dan tidak bisa kemudian dianggap.
Oh, ini saya nggak sengaja, ini adalah private dan lain sebagainya.
Nah, oleh karena itu.
Saya tidak bisa mengatakan bahwa ini akan selesai setelah minta maaf.
Ya belum tentu juga.
Tetapi saya tentu sangat berharap.
Apabila terjadi semacam saling pemahaman.
Dan kemudian kita life goes on.
Masih ada yang lebih penting dari sekedar itu. Oke, jadi.
Jadi Anda melihat bahwa ini jelas ya dampaknya.
Secara sosial, secara politik baik untuk.
Baik untuk pos Kementerian Agama.
Untuk NU atau mungkin untuk Menteri Agama secara pribadi.
Itu ada dampak dari pernyataan itu ya, Prof Ikam?
Ya paling tidak.
Sekarang kan sudah menjadi.
Dan kemudian dipakai sebagai wahana bagi perebutan-perebutan pengaruh.
Saya tidak tahu dampak realnya itu kayak apa.
Karena bisa ke mana-mana ini.
Ada juga yang sudah mengatakan.
Tadi saya nonton di televisi.
Malah menghimbau mundur apa segala macam.
Ya itulah ini yang namanya dampak.
Walaupun saya terus terang juga nggak setuju.
Sedikit-sedikit kok mundar, mundur, mundar.
Ada penyelesaiannya yang lebih.
Ya lebih nalar dan lebih etik lah.
Bahwa ada persoalan seperti problematik.
Di dalam memahami tafsirnya Pak Menteri.
Itu ya tentu saja ada dan.
Beliau berhak untuk menjawab apa yang menjadi concern saya juga.
Kita sebetulnya sudah berusaha untuk mengundang Pak Menteri Agama.
Atau pihak dari Kementerian Agama.
Tapi sayangnya tidak ada yang bisa bergabung dalam diskusi malam hari ini.
bang yandri mungkin ada tambahan bang
Ada tanggapan dari
Apa yang tadi disampaikan oleh Prof Ikam menarik.
Bahkan sampai menganalisis mencurigai.
Jangan-jangan ini justru kampanyenya seorang Gus Yakut.
Agar semakin dicintai oleh NU.
Ya makanya tafsirnya kan sekali.
Bisa tafsir politik, tafsir sosial.
Semuanya bisa banyak gitu loh.
Tapi saya berharap.
Dengan adanya kejadian ini.
Menjadi pembelajaran kita semua.
Terutama pejabat negara.
Saya setuju dengan Prof. Aisyikam tadi bahwa.
Lembaga dihadirkan itu bukan untuk orang per orang.
Bukan untuk golongan tertentu.
Dan.
Kementerian lembaga diadakan itu untuk seluruh rakyat Indonesia.
Ras dan lain sebagainya.
Termasuk Kementerian Agama.
Ini diadakan untuk Nahdlatul Ulama.
Sementara di Kementerian Agama itu ada.
Dirjen Islam, ada Dirjen Buddha.
Hindu, Katolik, Protestan, dan
Konghucu yang masih bergabung dengan.
Kalau menurut saya.
Ini cukup yang terakhir lah ya terjadi.
Siapa pun anak bangsa tidak boleh.
Mengeluarkan pernyataan yang kontroversi.
Apalagi yang menyangkut tentang keadilan sesama anak bangsa.
Jadi apalagi seseorang yang sedang menduduki jabatan penting.
Kalau misalkan masih diperlukan.
Saya mohon kepada Pak Menteri.
Tidak apa-apa, tampil sesering mungkin.
Masih banyak perdebatan di media sosial.
Atau di publik nggak apa-apa.
Jangan juga seperti sudah selesai.
Kalau memang belum selesai.
Saya berharap ini.
Bisa kita akhiri.
Itu lebih baik.
Artinya merekatkan kembali.
Rasa cinta sesama anak bangsa.
Memahami perbedaan satu sama lain.
Itu jauh akan lebih menguntungkan.
Kehebatan bangsa kita.
Tapi kalau kita membangun kecurigaan.
Saling menjatuhkan satu sama lain.
Atau merasa paling hebat dibandingkan pihak lain.
Itu sebuah negatif buat bangsa ini.
Jadi saya harapan.
Harapan saya kepada Kementerian Agama.
Bukan hanya Pak Menteri.
Dianalisa dulu.
1-2 hari ini.
Media sosial atau publik.
Sudah reda atau belum?
Sudah clear atau belum?
Kalau misalkan ada masih banyak pertanyaan-pertanyaan.
Saya kira nggak ada masalah.
Dengan gagah, dengan sigap.
dan pak menteri
Pak Menteri untuk luruskan.
Apa yang menjadi masih pertanyaan publik. Itu, Oke, baik.
Pak Kiai, tadi Pak Kiai Marsudi sudah
Juga menyatakan bahwa peristiwa ini.
Telah membawa dampak negatif terhadap NU ya.
Setelah ini apa kemudian?
Apakah mungkin ada komunikasi?
Ada tabayun atau bertemu dengan Gus Yakut.
Sebagai kader juga.
Sesama kader NU.
Untuk bisa meredam situasi.
Atau paling tidak mengingatkan.
Apa yang akan diambil langkah dari PBNU setelah ini?
Pak Kiai. Tapi dijawabnya nanti.
Kita break dulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi. Anda kembali di CNN Indonesia Newscast. Saya masih bersama dengan tiga narasumber. Tadi kita sudah membahas banyak soal polemik yang terjadi.
Dengan Menteri Agama atau ada saran atau ada pertemuan mungkin agar ini bisa segera redam polemiknya? Ya, untuk meminimalisasi semua kenegatifan ini itu ukurannya pada beliau sendiri.
Tapi minimal hal ini akan menjadikan pengalaman bagi kita semua.
Terutama bagi pejabat publik.
Untuk bisa menjadi rambu-rambu.
Agar jangan terjebak di hal-hal yang seperti ini ke depan itu.
Ya, itu intinya di situ.
Ya sekarang persepsi misalnya dituduh NU dapat banyak sekali gitu.
Faktanya itu biasa-biasa saja gitu.
Sama-sama aja gitu.
Nah, ketika demikian kan ini menjadi hal yang bisa.
Untuk muhasabah, untuk melihat diri kita lah ke depan.
Ini ketika kayak gini kok nggak tepat ya situasinya.
Termasuk untuk diri saya juga.
Pak Yai, seberapa dirugikan NU sebetulnya setelah pernyataan dari Gus Yakut ini?
Atau jangan-jangan Gus Yakut semakin dicintai oleh NU?
Seperti yang disampaikan oleh Prof Ikam.
Ya bisa-bisa saja gitu.
Ya kan namanya orang banyak kan begitu.
Bisa sangat merugikan.
Kalau ya itu menjadi faktor yang nyata gitu ya.
Faktor yang nyata mungkin ya.
Ini faktanya juga biasa-biasa saja kok. Gitu. Oke.
Kalau kampanye cuma omongan ya omongan saja.
Janji-janji politik misalnya.
Ya kita udah biasa kok dijanjiin doang.
Kalau hal politik ya.
Pak Yai, muncul kemudian sebagai bentuk kemarahan.
Muncul kemudian usul bahkan menyampaikan bahwa.
Lebih baik Kementerian Agama dibubarkan saja.
Apa tanggapan Anda, Pak Yai?
Ya, kalau ada sesuatu yang negatif atau kurang.
Pada satu tempat atau rumah.
Ya jangan dibakar rumahnya, dipegang aja lah itu tikusnya.
Nggak usah dibakar rumahnya.
Mafsadanya dibuang, kemaslahatannya diambil.
Perjalanan hidup kan pasti ada kekurangan, ada kekhilafan.
Ada keceletotan, ada macam-macam.
Nah, yang hal-hal demikian dibetulin, dibaikin.
Prof Ikam, ada tambahan terakhir Prof dari Anda?
Setelah ini, setelah kemudian kita juga tadi Anda menyampaikan.
Menyampaikan minta maaf, tapi ada juga usul bahkan sebagai bentuk kemarahan.
Untuk membubarkan Kementerian Agama yang kerap kali.
Beberapa kali muncul di publik justru ada pernyataan pernyataan.
Yang kontroversial gitu.
Ya tentu akan ada lah orang-orang yang marahnya kelewatan ya.
Itu minta bubar apa.
Tapi kan harus dilihat yang bicara itu mewakili siapa.
Karena memang ada juga kepentingan-kepentingan tertentu bisa jadi yang memang tidak suka.
Dengan adanya Kementerian Agama di Indonesia ini kan. Itu kan juga dinamika politik.
Di Indonesia sejak lama mengenai Kementerian Agama.
Itu ada yang suka, ada yang tidak suka, ada yang merasa terhambat, ada yang tidak.
Tetapi juga kita harus fair juga menilai Pak Menteri Agama yang memang mempunyai pemikiran pemikiran.
Yang bagus dalam pengertian bagaimana memfungsikan Kementerian Agama itu lebih inklusif.
Baik di dalam Islam, di dalam kelompok umat Islam, maupun di luar.
Dan itu saya kira juga tidak boleh.
Kita abaikan. Jadi kalau
Melihat persoalan-persoalan seperti ini.
Jangan kemudian kita hanya melihat.
Sisi-sisi yang jelek.
Saja. Sebab saya kira reputasi.
Pak Menteri Agama.
Sebagai ketua Banser, Ansor.
Sudah diketahui oleh publik.
Bahwa beliau ini adalah sangat committed.
Terhadap masalah kebangsaan.
Dan bahwa ada penafsiran.
Tertentu dari beliau.
Tetapi kalau kemudian.
Mengkondem, bubarkan, mundur.
Dan lain sebagainya. Saya kira it's too much. Saya kira terlalu keterlaluan. Oke.
Momentum ini justru Anda melihat.
Selain sebagai peringatan.
Tapi juga pembenahan mungkin ya.
Kiai, ada tanggapan dari Anda, Pak Kiai?
Soal yang tadi disampaikan oleh.
Pak Hikam, termasuk juga ketika kita tahu.
Juga bahwa dalam pernyataan itu.
Pak Menteri juga sempat mengusulkan.
Untuk mengubah logo misalnya.
Bahkan tagline dari Kementerian Agama.
Ekonomi lagi susah.
Itu akan.
Memakan biaya tersendiri.
Biaya untuk mengubah logo itu.
Sesuatu yang positif saja.
Itu semuanya nanti.
Kop surat ganti seluruh Indonesia.
Jangan dianggap kecil itu.
Yang sangat pas dengan keadaannya.
Yang kira-kira masih.
Belum terlalu penting.
Dan memakan biaya ya hindarilah.
Pak Yandri terakhir, bagaimana tanggapan
Anda Bang Eri sebagai mitra dari Kementerian Agama.
Juga soal pembubaran Kementerian Agama.
Bagaimana Anda menyikapi soal itu?
Ya, sekali lagi.
Harapan saya dari awal tadi.
Tidak ada lagi ruang sekarang itu.
Ruang internal, tertutup, terbatas.
Itu nggak ada lagi.
Dan ini sudah kejadian yang kedua kali.
Waktu itu Pak Fahrurrazi, saya ulangi lagi.
Ketika berbicara di Menpan RB.
Kenapa ini sampai ke publik?
Ya katanya. Ini kan saya.
Nah, itu artinya sudah menjadi pembelajaran yang kedua ini.
Jangan terjadi kembali.
Saya setuju dengan Prof. Ikam tadi.
Kalau persoalan buatkan Kementerian Agama.
Masih lebih banyak manfaatnya kita.
Dengan Kementerian Agama.
Dan saya yakin dengan.
Program moderasi beragama.
Kemudian program-program yang lain dari Kementerian Agama.
Makanya saya bilang dari awal tadi.
Jangan gara-gara ini.
Gara-gara nilai.
Saya nggak mau juga seperti itu.
Dan oleh karena itu sekali lagi kami minta.
Ke Pak Menteri harus tetap.
Ambillah ini sebagai pelajaran yang terhebat dalam sejarah hidup.
Pak Menteri bahwa.
Betul kata pepatah itu.
Mulut kita adalah harimau bagi kita.
Sehingga kalau ini memang belum clear.
Kami akan rapat.
Kembali masuk ke DPR.
Tentu saya sebagai Ketua Komisi 8.
Akan membuka ruang dan waktu.
Bagi anggota, karena saya baca juga di grup.
Komisi 8 banyak sekali komentar-komentar.
Yang perlu diluruskan oleh Pak Menteri.
Saya tidak akan menutup ruang.
Dialog seperti ini.
Ada komentar apa saja itu pak?
Dialognya akan saya lokalisasi ke.
Sehingga semua bisa terang benderang.
Energi yang bisa kita alihkan untuk membangun.
Negeri ini jangan kita.
Bukan terus dengan hal-hal yang tidak produktif seperti ini.
Debat publik yang tidak ada untungnya ini.
Akhiri, tapi tentu.
Kalau misalkan belum ada.
Rasa puas, masih ada banyak.
Pertanyaan-pertanyaan dari publik.
Sekali lagi saya minta kepada pihak Kementerian Agama.
Pak Menteri, jangan.
Sungkan-sungkan untuk tampil secara gagah.
Kalau ada yang perlu diluruskan, luruskan.
Jatuh menjatuhkan satu sama lain, itu bisa.
Ini insya Allah awal November.
Akan ada rapat kerja dengan.
Pak Menteri, ya mungkin kalau memang.
Ini belum clear, saya akan bawa.
Bagian dari yang kami bahas.
Di rapat kerja nanti.
Oke, baik, mudah-mudahan.
Marsudi, Pak Prof. Aizikam, kasih banyak.
Ya, mudah-mudahan ada lebih banyak.
Manfaat yang kemudian dirasakan masyarakat.
Dari Kementerian Agama daripada kontroversi kontroversinya.
Yang muncul. Itu yang
Kemudian juga sudah kita bahas dan.
Mari kita akan melihat bagaimana dinamika.
Ke depan? Apakah bisa
Meredam atau justru
Semakin menjadi polemik di tengah masyarakat.
Terima kasih banyak.
Pak Kiai Marsudi Syuhud, terima kasih.
Pak Kiai, Prof. Hikam, terima kasih banyak.
Prof. Bang Yandri Susanto, Ketua Komisi 8.
Terima kasih banyak sudah bergabung dalam.
Diskusi yang menarik pada malam hari ini. Selamat malam, sehat.
Selalu. Selamat malam.
Kami akan segera kembali.
Sesaat lagi tetap di CNN Indonesia Newscast.